Mikrotrans atau angkot ber-AC.
Tahukah Anda bahwa PT Transportasi Jakarta mengeluarkan 60 unit mikrotrans?
Nah, saat ini saya berkesempatan untuk menjajal uji coba gratis dengan Mikrotrans.
Bagaimana rasanya ya? Apakah ada kekurangan?
Apakah sudah siap untuk menjadi transportasi publik DKI Jakarta?
Transportasi yang terintegrasi antar moda di DKI Jakarta.
Ada yang berbeda dengan angkot pada umumnya.
Mikrotrans ini dilengkapi dengan fasilitas pendingin ruangan atau air conditioner.
Nah, saat ini saya sudah berada di dalam Mikrotrans.
Dan fasilitas yang disediakan tidak hanya AC atau pendingin ruangan di sini.
Namun juga dari segi keamanan disediakan seat belt atau sabuk pengaman bagi para penumpang.
Dan juga 4 kamera pengawas.
Di depan, di area pengemudi, penumpang, dan juga bagian belakang.
Dan juga selain itu ada palu dan juga panic button dalam keadaan darurat.
Selain itu, pintu otomatis juga akan dibuka, hanya bisa dikendalikan oleh pengemudi.
Terdapat juga fire hydrant atau pemadam api, air purifier atau pemurni udara,
Dan juga LED TV untuk media informasi di dalam mikrotrans.
Bagian luar Mikrotrans juga terdapat LED running text yang memuat rute perjalanan.
Mikrotrans masih melakukan masa uji coba dengan rute Gondangdia Taman Suropati.
Mengutip dari cnnindonesia.com, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Syafrin Liputo mengatakan,
Peluncuran 60 unit mikrotrans ber-AC ini baru tahap awal.
Nantinya akan ditambah jumlah armada.
untuk menggunakan mikrotrans berarti

untuk menggunakan mikrotrans ber ac ini baru tahap awal
Penumpang diharuskan mempunyai kartu Jaklingko atau kartu elektronik lainnya.
Tarifnya pun masih Rp0 alias gratis.
Jam operasional selama masa uji coba mulai dari jam 8 pagi hingga 5 sore.
Jika sudah beroperasi bagi penumpang, jam operasional Mikrotrans dimulai pukul 5 pagi hingga 10 malam.